Kronologis penangkapan yang diduga pelaku kekerasan terhadap anak.
Yang terjadi pada.
Yang kami ketahui ya.
Kami ketahui pada hari Senin.
Siang sekitar jam 12-an kurang lebih oleh tim khusus Polres Pangandaran dengan unit PPA.
Kami melakukan penangkapan tepatnya di daerah Sidamulih di kawasan hutan Pasir Muncang.
Untuk hasil otopsi belum keluar, namun hasil sementara dari kasat mata.
Itu ada memang pendarahan di kepala sama di tulang rusuk sebelah kanan, kepala sebelah kanan sama tulang rusuk sebelah kanan.